Yes. Mereka jahat ya sama gue. Mereka itu nganggep
Gue apa sih, Yas? Apa menurut mereka?
Ini cuma boneka yang bisa di.
Mereka udah ngatur hati gue. Mereka juga udah ngatur perasaan gue. Bener kan? Diem-diem lo jadian sama Roman, iya kan?
Siapa juga yang jadian?
Udah lah, Lan.
Lo gak usah ngeles lagi.
Karena gue udah tahu semuanya.
Gue punya buktinya lah.
Kalau lo dengerin siaran ini.
Gue mau ajak lo ketemuan besok jam 6 pagi sebelum ke sekolah.
Di tempat pertama kali gue ajak lo dansa ya.
Dan pagi ini lo berdua ketemuan.
Lo itu udah gak bisa ngeles lagi, Lan.
Jadi mendingan.
Lo dengerin apa omongan gue.
Gue gak mau.
Lo berani ngelawan gue, hah?
Lupa sama perjanjian kita.
Gue janji sama lo untuk ngejauhin Roman.
Jadi apa pun yang lo suruh selain itu, jangan harap gue bakal lakuin.
Gak usah sok jagoan, Lan.
Roman masih hidup sekarang ini karena siapa?
Karena darah gue dan karena pengorbanan gue.
Kalau nggak karena gue.
Gak mungkin Roman masih ada di dunia ini.
Lo jahat, Mel.
Seharusnya lo ngelakuin itu dengan tulus.
Gak dengan paksaan.
Lo gak usah lah nasehatin gue.
Gue kayak gini.
Karena lo udah ngerebut posisi gue sebagai murid paling pintar di kelas 12 IPA 2.
Dan lo juga, lo ngerebut Roman dari gue.
terima kasih mas ilan
kita akan berjalan
Au.
sampai jumpa mas ilan
Jangan kasar sama Wulan.
Lo inget ya, Lan.
dalam dua hari lagi
Dalam 2 hari lagi.
dalam dua hari lagi
Kalau enggak, lo bakalan tahu akibatnya.
Bel, Bel, Bel, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kita nggak bisa, Bel, ninggalin Wulan sendirian di sana.
Emangnya kenapa?
Gue khawatir sama dia.
Ya ampun Devon, udah deh lo santai aja.
Wulan itu bawa mobil, dia bisa pulang sendiri.
Mendingan sekarang lo ikut gue.
Karena gue pengen ngasih tahu sama lo.
Rencana kita selanjutnya.
Kok lo malah diem sih?
Lo mau gak sih dapetin Wulan?
Ya mau lah.
Mereka itu nganggep.
Apa sih, Yas?
Apa menurut mereka?
Gue ini cuma boneka yang bisa dimainin.
Mereka udah ngatur hati gue.
Mereka juga udah ngatur perasaan gue.
Janji.
Gimana?
Lan. Udah ya, lo tenang dulu.
Pasti bakalan ada jalan keluarnya kok.
Udah gak ada jalan keluar, Yes.
Udah gak bisa diperbaikin.
Lo tenang aja, Lan.
Gue bakal balesin mereka buat lo.

Loh, ini.
Aku.
gue dulu pengen mengetahuinya
Aku tetap tak tahu. Yang ku
Air matamu saat ku hadir.
Kuputuskan untuk menyingkir.
Agar senyum di wajahmu kembali terukir.
Nah, itu. Tahan, tahan di situ.
Sekarang perbesar di wajah laki-laki.
Baik, Pak.
Ini orang yang sama dengan yang datang ke kantorku.
Kenapa dia seperti mengancam Wulan dan Tiana?
Dan kenapa Tiana dan Wulan tidak pernah cerita sama aku soal dia?
Udah dong Lan nangisnya.
Kita udah mau nyampe sekolah.
Gue juga pengen berhenti nangis.
Ini terlalu sedih buat gue.
Banget.

dan dalam waktu
kami menark enorme sangat